Perusahaan startup merahputih.id menawarkan layanan surat elektronik untuk pengguna internet tanah air.
Mulai dari kekuatan jaringan, aplikasi, pusat data, sampai infrastruktur, semuanya dikelola di Indonesia.
Seperti apa? Simak informasinya di segmen Startup Series berikut ini.
Peranan teknologi digital dalam penyebaran informasi saat ini sudah menjadi kebutuhan mendasar.
Generasi 90-an mungkin masih ingat saat pertama kali membuat surat elektronik atau email menggunakan platform Yahoo.
Kemudian seiring dengan perkembangan waktu, salah satunya muncul Google Mail atau Gmail. Nah,
Saat ini Indonesia sudah memiliki alternatif layanan surat elektronik sendiri karya anak bangsa.
Menurut data Asosiasi Penyelenggara Jasa Internet Indonesia atau APJI,
Pada 2016, sekitar 81 juta pengguna internet di Indonesia menggunakan layanan surat elektronik Gmail.
Dan 43,6 juta pengguna lainnya memilih Yahoo.
Hal ini menunjukkan.
Domain webmail di Indonesia masih didominasi penyedia dari luar negeri.
Mulai Mei 2017 sudah ada penyedia surat elektronik baru dari tanah air, yaitu merahputih.id.
Diluncurkan di Batam, saat ini pengguna layanan surat elektronik ini terus bertambah.
Terdapat rata-rata 1.000 pengguna baru setiap hari.
Berkaitan dengan pemasaran, kami bekerja sama dengan salah satu operator terbesar di Indonesia.
Yang lebih 157 juta pengguna ini.
Kita berharap bahwa potensi yang besar ini mampu menjaring pengguna pengguna merahputih.id.
Untuk memperingati Hari Kesaktian Pancasila pada 1 Oktober lalu,
Halaman depan menampilkan para pahlawan revolusi.
Pengguna baru harus menyertakan nomor telepon seluler aktif.
Untuk keperluan verifikasi dalam proses pembuatan akun.
Layanan yang disediakan secara gratis adalah kapasitas inbox atau kotak surat masuk.
Gigabita dengan kapasitas lampiran mencapai 100 megabita.
Isu keamanan juga menjadi perhatian utama merahputih.id.
Jadi preventive maintenance itu yang pasti kita secara proaktif, secara reguler.
Melakukan monitoring dan melakukan pengecekan terhadap sistem kita sendiri.
Jadi seandainya ditemukan celah keamanan, itu pasti semua produk itu pasti memiliki celah keamanan.
Kita yang tahu duluan. Jangan sampai terjadi insiden.
Hal itu kita perbaiki, kan itu bukan praktek yang bagus.
Nah, itu yang preventif.
Kemudian yang satu lagi adalah corrective maintenance.
Nah, corrective maintenance ini biasanya sangat jarang dilakukan.
Jadi ketika terjadi insiden, baru kita perbaiki.
Namun dari berbagai fitur yang ditawarkan layanan surat elektronik ini,
Ternyata beberapa pesan yang dikirim ke domain atau ranah lain masih terdeteksi sebagai spam.
Hemas Litikta, Jakarta.